Untuk mengetahui perkembangan situasi lalu lintas di Jalan Tol Jakarta Cikampek Karawang, Jawa Barat,
Ada rekan Ayu Rahmawati yang akan melaporkan langsung.
Ya, Ayu, bagaimana kondisi arus balik?
Atau Anda masih melihat banyak warga yang mudik?
Atau Anda melihat banyak yang ingin ke tempat wisata?
Ya, selamat siang menjelang sore, Benny.
Saat ini saya melaporkan dari kilometer 62 Tol Cikampek menuju arah Jakarta.
Mungkin dapat dilihat bahwa kondisi di belakang saya saat ini baik dari jalur A yaitu Jakarta ke Cikampek.
Dan jalur B dari Cikampek menuju Jakarta dalam kondisi yang ramai lancar.
Dan meskipun demikian, sebenarnya pada saat ini itu sudah terdapat kendaraan yang mulai naik volume kendaraannya dari Cikampek menuju ke Jakarta.
Untuk itu sebenarnya dari pihak kepolisian dan juga Jasa Marga sudah menyiapkan beberapa rekayasa lalu lintas.
Di antaranya yang pertama adalah
Telah menyiapkan one way dari Tol Cipali kilometer 188 hingga nantinya akan berakhir di kilometer 72 Tol Cikampek arah ke Jakarta.
Kemudian rekayasa yang selanjutnya adalah penerapan one way dari Cikatama sehingga nantinya akan berakhir di kilometer 47 atau ketika akan memasuki tol layang MBZ.
Namun demikian, meskipun kami sudah mendapatkan informasi ini sejak pagi, tetapi belum ada informasi lebih lanjut.
Kapan penerapan rekayasa lalu lintas ini akan diterapkan.
Kemudian juga kalau kita melihat kembali situasi saat ini di rest area kilometer 62, kami sedang menunggu kedatangan dari Wakapolri untuk meninjau bagaimana situasi arus balik yang ada di sini.
Dan memang kalau kami bisa bercerita sedikit, Benny, tentang bagaimana kondisi di lapangan selama beberapa hari terakhir di Tol Cikampek.
Memang untuk jam-jam seperti jam 2 atau jam 3 siang ini belum.
Terlihat kepadatan yang cukup berarti.
Tetapi sebelumnya ketika pukul jam 17.00 hingga jam 19.00 ini akan terjadi kepadatan di beberapa titik.
Di antaranya adalah di Tol Cipali, kemudian lanjut lagi ke Tol Cikampek Utama di kilometer 70 dan di Tol Simpang Susun Dawan di kilometer 66 dan juga beberapa titik di rest area seperti rest area yang sekarang sedang saya kunjungi ini di kilometer
Memang titik-titik krusial itu biasa terjadi di sore hari.
Dan pada kemarin ini baru pertama kalinya ditambahkan lagi tol di Cikampek ke arah Jakarta.
Sebanyak 5 gerbang tol karena memang kepadatan dari arus lalu lintas yang mulai menaik.
Lalu dari pantauan Anda di lapangan dan juga informasi baik dari polisi juga, kapan ini kira-kira puncak arus balik akan terjadi?
ya untuk puncak arus balik
Untuk puncak arus balik sendiri, Benny, sebenarnya prediksi sama seperti yang telah ditetapkan oleh pemerintah, yaitu pada tanggal 6, 7, dan 8, tepatnya akan dimulai di esok hari.
Tetapi kami sedang mengantisipasi bagaimana kenaikan arus balik di sore hari nanti karena seperti yang tadi saya telah informasikan bahwa biasanya kendaraan akan terlihat volumenya naik itu di sore hari.
Dan demikian juga kami menyarankan kepada para pemudik yang akan melintas di Tol Cikampek untuk selalu melihat jalur-jalur alternatif.
Jalur arteri karena melihat pelajaran dari mudik yang kemarin, jalur arteri sempat beberapa kali jauh lebih lengang dibandingkan dengan tol di Cikampek.
Contohnya bisa mengambil ke jalur Pantura.
Selain itu dari pihak Jasa Marga dan juga dari kepolisian sudah menyiapkan beberapa ruas alternatif atau jalur fungsional tol Sadang Kutanegara.
Di mana nanti para pemudik dari Bandung bisa melewati jalur tersebut ketika memang sudah dibuka sepanjang 8,5 km.
Bisa masuk kembali ke tol Cikampek di kilometer 47 demi mengurai kemacetan yang terjadi.
Namun demikian untuk jalur-jalur yang fungsional yang tadi saya sebutkan dari Sadang Kutanagara memang belum diinfokan kapan saja akan dibukanya.
Ini memang dipersiapkan untuk arus mudik, tetapi harus melihat kepadatan yang terjadi di lapangan.
Untuk itu kami juga menghimbau kepada para pemudik yang ingin melaksanakan arus balik untuk bisa terus mengupdate informasi melalui sosial media dan juga media mainstream.
Untuk bisa melakukan arus.
Tadi informasinya bisa menjadi catatan ya bahwa kemacetan biasanya terjadi pada sore hari pada sekitar pukul 17.00 hingga pukul 19 dan juga tadi juga sebaiknya memantau media sosial begitu ya. Terima kasih Ayu, kita terus tunggu laporan terbaru.